LPSK sampai dengan saat ini masih mengalami kesulitan menemui PC, istri Ferdy Sambo.
Dianggap tidak kooperatif, apakah istri Ferdy Sambo tersebut masih bisa mendapatkan perlindungan?
Untuk membahas lengkapnya sudah bergabung Hasto Atmojo Suryo,
Ketua LPSK atau Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban.
Selamat malam, Pak Hasto.
Selamat malam ya, Mbak. Baik.
Pak Hasto, LPSK beberapa saat yang lalu sudah berupaya untuk mendatangi rumah Ferdy Sambo.
Untuk bertemu dengan PC. Mengapa pada kenyataannya masih mengalami kendala, masih mengalami kesulitan?
Ya, karena yang bersangkutan belum bisa memberikan keterangan apa pun.
Dan memang nampak ada tekanan ya yang cukup serius lah.
Saya memaklumi kenapa LPSK sulit untuk bisa berkomunikasi dengan ibu ini.
Karena masalah psikologis itu kan pelik ya Mbak ya.
Jadi tidak bisa dalam waktu yang relatif singkat.
Kemudian seseorang bisa membeberkan sesuatu, apalagi kalau sesuatu itu sesuatu yang traumatik.
Meskipun dengan psikolog, meskipun dengan psikiater.
Itu kan harus ada bangunan komunikasi yang terjadi lebih dulu.
Dengan yang bersangkutan.
Ini kan kita belum ada kesempatan.
Oleh karena itu, karena LPSK ini terdesak oleh waktu.
Untuk saat ini kami belum bisa.
Nampaknya sulit untuk bisa memberikan apa?
Perlindungan pada ibu ini.
Mungkin ada pihak lain yang bisa lebih membangun komunikasi dan menggali informasi kepada.
Yang dilihat kondisinya oleh LPSK sekarang.
Membutuhkan perlindungan karena tadi Pak Hasto sampaikan.
Mengingat juga ada.
Batas waktu yang diberikan untuk melakukan tes atau assessment terhadap PC ini?
Ya, kalau batas waktu itu kan formal saja, Mbak.
Bahwa kita menurut mandat undang-undang memang harus segera memutuskan.
permohonan perlindungan oleh seseorang.
Itu harus kita lakukan.
Tetapi andai kata toh nanti tidak bisa diberikan perlindungan lebih dulu kepada Ibu P ini.
Suatu saat kalau ada perkembangan dan Ibu P merasa masih memerlukan perlindungan LPSK.
Ya tentu kami akan tindak lanjuti lagi.
Oke, jadi sekarang yang dilihat adalah yang dibutuhkan lebih ke penanganan psikologis terhadap yang bersangkutan ya, Pak.
Ya, dan itu sudah ada tim yang mendampingi Ibu P kan selama ini.
Pak Hasto, tenggat waktu sebenarnya yang diberikan oleh LPSK untuk melakukan assessment sampai dengan kapan batas waktunya?
Sebenarnya sih 7 hari kerja ya.
Tapi kita kemudian sudah mentoleransi sampai 30 hari kerja.
Terkait dengan sebelumnya perlindungan yang diminta oleh PC kepada LPSK.
Karena kan ada beberapa bentuk ya, ada prosedural dan lain sebagainya, Pak Hasto.
Ya, kalau perlindungan fisik kan nampaknya juga tidak terlalu diperlukan.
Karena nampaknya Ibu P juga sekarang tidak ada.
Ancaman dalam artian artian fisik ya.
Kemudian perlindungan prosedural, Ibu P juga bisa hadir ke Bareskrim misalnya tanpa pendampingan LPSK.
Dan untuk psikologis, karena yang dibutuhkan itu sebenarnya adalah upaya pemulihan.
Saya kira itu bisa dilakukan oleh tim psikolog yang selama ini mendampingi Ibu P.
Tetapi andai kata nanti memerlukan perlindungan LPSK.
Dan bantuan LPSK tentu kami masih sangat terbuka.
Oke, selain perlindungan terhadap istri Ferdy Sambo, Ibu Pece.
Kita melihat ke Baradae beberapa saat yang lalu.
Menko Polhukam sempat mengatakan bahwa kemungkinan bisa saja ada potensi ancaman keselamatan terhadap Bharada E.
Setelah apa yang disampaikan atau pengakuan dari yang bersangkutan.
Pendalaman dari tim sus polisi sendiri.
Kemudian LPSK melihat bahwa betul memang ini sangat serius.
Ada potensi ancaman tersebut sehingga memang Baradae membutuhkan perlindungan maksimal.
Ya, karena memang kasus ini kan ada dimensi strukturalnya.
Dimensi struktural yang saya maksud ada relasi kuasa.
Di mana Baradae ini di dalam relasi kuasa tersebut ada di strata yang lebih bawah gitu loh.
Jadi ini yang saya.
Tafsirkan bahwa memang potensial terjadi ancaman pada yang bersangkutan.
Oke, potensi ancaman keselamatan ini tidak hanya tertuju kepada Bharada E saja, tapi juga keluarga.
Untuk itu, apakah LPSK akan melakukan perlindungan terhadap pihak keluarga dari Bharada E sendiri?
Sebenarnya kami akan bertemu dengan Baradae lebih dulu.
Tetapi karena sedang intensif dilakukan penyidikan oleh
Oleh Barreskrim, tentu kami menunggu waktu.
Tetapi kami juga akan mencoba menghubungi keluarga Baradae dan menanyakan apakah ada ancaman atau apa.
Karena memang perlindungan itu bisa diberikan juga kepada.

Kemungkinan potensi ancaman atau bahaya terhadap keselamatan, bagaimana LPSK juga nantinya akan bisa memastikan keselamatan.
Baradae dari rumah tahanan sampai dengan menjalani proses persidangan di pengadilan?
Ya, kami akan berkoordinasi dengan Bareskrim dan kalau yang bersangkutan sudah menjadi terlindung LPSK,
Tentu setiap proses yang akan dijalani oleh Barada E ini, LPSK harus dilibatkan.
Oke, baik. Kita akan tunggu bagaimana perkembangannya.
Terima kasih Pak Hasto Atmojo Suroyo, Ketua LPSK sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newsroom malam hari ini. Selamat malam.
Terima kasih, selamat malam.